Mendapat informasi jatuhnya Lion Air di perairan Tanjung Karawang,
Kapolres bersama Dandim 0604 Karawang langsung menuju ke lokasi jatuhnya Lion Air pada Senin pagi.
Kapolres bersama Dandim 0604 Karawang langsung berlayar menuju lokasi jatuhnya pesawat Lion Air di perairan Tanjung Karawang.
Kapolres belum bisa memastikan titik pasti lokasi jatuhnya pesawat karena lokasinya yang cukup jauh.
Diduga pesawat Lion Air jatuh di perairan perbatasan Karawang dan Bekasi.
Sementara tim SAR kini masih melakukan proses pencarian korban.